Untuk pertama kalinya setelah dilantik menjadi Gubernur Jawa Barat, Ridwan Kamil menetapkan upah minimum provinsi atau UMP.
Yang selanjutnya akan menjadi dasar penetapan upah minimum kota.
Penetapan UMP Jabar tercantum dalam surat keputusan Gubernur nomor 561 tentang UMP Jabar 2019.
Menurut Ridwan Kamil, penetapan UMP ini mengacu pada peraturan pemerintah PP nomor 78 garis miring 2015 tentang pengupahan.
Emil mengatakan kenaikan UMP berlaku secara nasional.
Sementara upah minimum kota akan ditetapkan dalam 20 hari ke depan.
Pada tanggal 21 November 2018 di 27 kota dan kabupaten se-Jawa Barat.
UMP itu kan upah minimum provinsi untuk memastikan semua yang bekerja di wilayah Provinsi Jawa Barat.
Misalkan di hijrah-hijrah ya, dia tidak kurang dari angka yang tadi sudah disebutkan.
Kabupaten di 27 daerah itu tidak ada yang sama dengan UMP provinsi, selalu lebih tinggi.